Dulu suka beli cilok saya kan?
Perasaan dulu masih pakai seragam SMP.
Sekarang sudah SMA.
Kalau masih SMP, masa pakai seragam SMA?
Memangnya kalau sudah SMA nggak boleh jajan cilok?
Bukan nggak boleh, lagi nggak mau.
Kamu pulang dulu aja. Bau.
Nanti kalau ada yang nanya kenal Deden atau enggak.
Bilang aja enggak.
Masa malu dibilang jahat?
Tuh, ada angkot.
Bau apaan ya?
Saya mau lapor, bisa menghadap?
Soal tugas mencari anggota baru.
Lewat telepon aja. Dapat berapa?
Tiga atau cuma dua?
Satu juga enggak, Bos.
Masa dikasih tugas gampang kayak gitu aja nggak bisa?
Kamu mau membantah sama saya?
Kenapa nggak dapet?
Belum ketemu yang memenuhi syarat.
Ada satu yang memenuhi syarat, dia nggak mau.
Malahan dia kenal sama bos.
Masih, tapi aku gak mau lama-lama sedihnya.
Gak akan ngerubah keadaan.
Oke. Terima kasih, Bos.
Terus rencana kamu gimana?
Aku mau cari kerja.
Aku harus biayain ibu aku.
Waktu dia masih hidup.
Dia jarang ibadah.
Dia jarang sedekah.
Gak punya harta yang bisa dikasih.
Gak ada ilmu yang bisa dibagi.
Dia pulang gak cukup bawa bekal.
Aku harus jadi anak baik.
Kamu gak bakal bisa jadi anak soleh.
Kamu kan perempuan.
Masalahnya apa kalau aku perempuan?
Soleh itu lelaki, kalau perempuan soleha.
Aku mau pergi dulu.
Mau cari kerja?
Ngapain kamu ngurusin dia? Dia kabur lagi dari rumah. Itu bukan urusan kamu. Orang tuanya minta tolong.
Teman sampai dewasa, waktu pikirannya belum keganggu.
Dia sering bantu aku.
Sekarang kewajiban aku buat bantu dia.
Aku pasti bantu kamu.
Iya, makasih, Jeng.
Ini aku beli di pasar buku Palasari.
Buat aku sendiri.
Tapi aku udah baca semua.
Tinggal aku jalanin aja.
Kalau mau, ini buat kamu.
Buat kamu baca.
Aku pergi dulu.
Dulu suka beli cilok saya kan?
Dulu masih pakai seragam SMP.
Sekarang sudah SMA.
Kalau masih SMP,
Masa pakai seragam SMA?
Memangnya kalau sudah SMA.
Nggak boleh jajan cilok.
Bukan nggak boleh.
Yaudah ya, Mang.
Saya mau jalan dulu.
Manggilnya jangan emang.
Saya mau jalan dulu ya.
Janji sama temen.
Baik, Om Boy.
Saya baik juga.
Ada kerjaan dikit di luar kota.
Supir urang geus teu nyupiran deui.
Nungguan minantu Om Boy.
Menantu saya emang nggak bisa diandelin.
Ikut ujian bikin SIM saja gagal.
Eta mah cuma batu sandungan kecil.
Bang Lamot mah suka bela dia aja.
Harusnya saya yang bela.
Saya kan mertuanya.
Nah tuh Om Boy.
Tengah bela minantu sendiri.
Engke heula tuh.
Kenapa? Nanti bisa ketahuan Dewi kalau kita perginya.
Bareng. Ya udah, aku duluan.
Kamu dari mana? Makan.
Kok gak bareng aku?
Tadi waktu aku pergi, kamu lagi ikut meeting.
Terus aku juga ada keperluan dulu.
Iya, ini KTM dulu.
Ngambil uang buat adik aku bayar kuliah.
Ini sekarang langsung mau balik ke kantor.
Gak bareng kamu?
Kamu dari mana?
Kok gak ngajak aku?
Waktu saya pergi, tadi kamu lagi ikut meeting.
Terus saya juga ada keperluan dulu.
Kok gak bareng Ranti?
Emang tadi kamu ke ATM juga?
Saya nggak tahu kalau dia.
ATM.
Aduh, yang habis pergi makan berdua.
An.
aku mau ke ktm
Gak lihat kalau tadi ketemu sama.
Aku.
Agak jauh sih.
Tadi aku lihat kamu sama Junaidi keluar dari tempat makan.
Takut diledekin sama kamu tahu.
Apa sih? Tanya aja sama dia. Gak ada apa-apa kok.
ada apa sih
tanyanya sama dia
Bang.
gak ada apa apa kok
tidak ada apa
Saya disuruh orang tua kamu nyari kamu.
Ubed sekarang jualan gak seperti dulu.
Rejeki seperti air laut.
Ada pasang, ada surut.
Ubed udah ikhtiar, Mak.
Ikhtiar itu harus sabar.
Jangan lupa berdoa.
Mbak juga bantuin kamu berdoa.
Ingat kamu, mah pasti berdoa.
Biar tetap sehat.
Tetap jadi baik.
Dibikin gampang semua urusannya.
Emak juga berdoa.
Supaya kamu enteng jodoh.
Biar emak bisa cepat punya menantu.
Dompet saya kecopetan.
Ya, gak apa-apa, Neng.
Kamu yakin kecopetannya diangkut?
Diangkut barusan?
Pasti ada KTP, kartu ATM, sama uang.
Buat bayar biaya kuliah adik saya.
Sudah lapor polisi?
Kalau boleh, saya coba nyari copet dompet kamu.
Belum tentu berhasil.
Seandainya ketemu, saya harus antar ke mana?
Ada nomor kontaknya?
oke saya akan mencoba